Apa tuh, Pak? Nih, ini dia nih, capung. Oh, capung. Kira hadiah. Emang capung ini buat
Capung ini gunanya untuk menggigit udel bodong anak yang suka ngompol biar itu.
Anak nggak ngompol lagi. Aku mau gigit pusen Sobri dulu ya.
Tawarin sama kakek Arief, bilang sama dia kalau memang dia mau tinggal di pondok.
Pesantren Kunanta nggak apa-apa, selama dia mau nggak apa-apa kok. Tadi juga saya sudah.
Sampaikan seperti itu pas lagi di jalan, ya sudah saya sampaikan, Ustadz.
Kenapa? Positi, Positi sabar Positi, ya Allah.
Teh saya lagi sedang enak-enaknya, ngapa habis? Siapa yang minum ini, Pak Ustadz? Ulala. Ustadz Musa kebiasaan nih.
Pantes tadi Ustadz bilang kok lagi pada gembira, tahu-taunya Ustadz gembira.
Duluan nyeruput tehnya positif di belakang. Loh, enggak. Apaan? Dari tadi kita ngobrol.
Sebelum Ustadz Ridwan datang, tehnya itu tinggal setengah. Ustadz datang, raib tuh teh.
Ke mana lagi kalau nggak diregot? Kan saya baru datang, Ustaz. Tadi awal minum. Tadi kan.
Teh saya segini nih. Ustadz Musa ngomong, terus saya minum. Klek, klek, klek. Udah tinggal setengah. Ada setengah.
Terus Ustadz Musa ngomong lagi. Terus karena enak saya minum lagi. Lah, itu berarti ada positif ya Allah.
Buka sendalnya, Kek. Kek.
Ya, jadi begitulah aja.
Cucu kakek itu orangnya pintar.
Pintar. Berarti cucu kakek tuh pasti sekolahnya mahal deh.
Oh.

Tetapi karena niat dan usahanya.
Cucu kakek emang hebat.
Mah, Kek, kenapa Kek?
Kakek mau ke kamar mandi dulu ya.
Oh, kamar mandi.
Yaudah kek, saya bantu. Iya kek, kita anterin.
Ah, nggak usah. Kakek bisa sendiri.
Nggak usah ya.
Pokoknya kita harus bantuin cari cucu kakek itu.
Tapi gimana caranya ya, Kak? Sobri, Sobri, ini nih gara-gara kamu doang. Coba.
Kalau kamu nggak ngompol, pasti kita nggak ikutan capek. Itu mana sungguh.
Melelahkan. Udah aku bilang ini tuh bukan salah aku. Ini tuh karena
Haikal sama Asun karena dia.
Aku disuruh nyuci spray, terus jemur kasur.
Ya udah sih, kalau kalian gak ikhlas, sana aja sana, pergi.
Sobri, Sobri dan Sobri. Masalah ikhlas gak ikhlas.
Ya ada tak?
Kita pergi dulu.
Kalian mau ke mana?
Katanya kalau nggak dibantuin nggak apa-apa.
Ya udah kalau kita mau pergi, ya kan, Man?
Enak dong.
Tadi itu aku lagi marah.
Kalau kamu bantuin nanti aku jajanin deh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bisa diulang nggak tadi?
Yang itu yang ada kata-kata janjannya itu.
Kalian bantuin dong.
Nanti kalau kalian bantuin aku, nanti aku bakal jajanin.
Ih, si sob.
Makasih banyak ya, Sobri.
Ya udah kalau kayak begitu kamu ngompol aja setiap hari.
Kita bantuin kamu jajan kita terus.
Kelewatan.
Bawa sesuatu nih buat kalian.

Indra juga mau dong.
Untuk Indran dan Lukman selen dulu.
Ini Mpo bawain sesuatu buat Sobri dulu.
Apa tuh, Pak?
Ini dia nih.
Kira hadiah.
Capung ini gunanya untuk menggigit udel bodong anak yang suka ngompol.
Aku mau gigit puser Sobri dulu ya.
Sobri.
Ada apa, Dek?
Jadi gini, Pak Security.
Kita orang mau ketemu orang yang punya rumah ini.
Ntar juga dateng dia.
Ya udah. Bentar lagi, Sun. Aduh, oi capek kan. Ya.
Satu, dua, tiga.
Mau apa kalian?
Kakek Arif mau ketemu cucunya yang namanya Satria.
Kakek Arif sakit.
Nah, kalian tahu dari mana kakek Arif?
Kakek Arief sempat nginep satu harian di Masjid Kunanta.
Kalau gitu anterin aku yuk.
Sun, bonceng Sun.
sini kamu enggak apa apa
Gak apa-apa.
Kamu yang bawa sepedanya.
Kok kaki aku jadi pembantu sih?
Bukan, bukan. Bukan begitu.
Kaki kamu itu bukan jadi pembantu.
Tapi cuman seneng bekerja doang.
Ya kan, Kal?
Aku udah ngelarang kakek kamu, tapi kaki kamu tetap aja lah.
Katanya sih, kata dia kalau diem dia badannya sakit.
Oh gitu ya.